Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah menyelidiki klaster baru penyebaran virus corona.
Salah satunya adalah klaster hiburan malam, padahal sektor ini belum diperbolehkan beroperasi selama pandemi.
Munculnya klaster baru penyebaran virus corona di Jakarta diungkapkan Ketua Bidang Data dan Teknologi Informasi,
Satgas Penanganan COVID-19 Dewi Nur Aisyah dalam diskusi virtual Kamis kemarin.
Beberapa klaster baru penyebaran antara lain klaster hotel, klaster pesantren, klaster hiburan malam, klaster pengungsian, klaster kegiatan pernikahan dan juga panti asuhan.
Ditemukannya 5 kasus positif COVID di klaster hiburan malam mengejutkan.
Pasalnya sektor ini belum diizinkan beroperasi selama pandemi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan akan menyelidiki klaster baru ini.
Kalau terkait perhotelan ya.
Memang perhotelan kan tetap buka ya di masa PSBB ini, sedang kami kaji, kami teliti apakah betul penyebaran memang ada di perhotelan.
Begitu juga di tempat hiburan malam, karena sejauh ini tidak boleh ada tempat hiburan malam yang dibuka ya.
Bahkan jangankan hiburan, kafe, restoran saja banyak yang kami tutup ya selama operasi justisi ini. Dokter.
Menurut Ketua Bidang Data dan Teknologi Informasi Satgas Penanganan COVID-19, Dewi Nur Aisyah,
Pada Rabu lalu dalam kurun 4 Juni sampai 12 September, ketika diberlakukannya PSBB transisi di Jakarta.
Angka penularan di sejumlah klaster kian naik.
Klaster terbesar adalah kelompok warga yang datang ke fasilitas kesehatan baik karena sakit, berobat maupun memeriksakan diri.
Yakni 63% dari total kasus.
Selain itu, Satgas Penanganan COVID-19 menemukan adanya sejumlah klaster baru.
Mulai pesantren, hotel, tempat hiburan malam, hingga acara pernikahan.
Dan semua orang yang kontak dengan dia.